Di tengah penolakan pembentukan daerah otonomi baru wilayah Papua,
Penjabat Gubernur Papua Barat Paulus Waterpauw menyatakan akan mendorong
Pemekaran wilayah karena dianggap sebagai solusi efektif.
Untuk mengatasi permasalahan kemiskinan di Papua.
Benarkah daerah otonomi baru menjadi solusi praktis persoalan di Papua?
Dan tepatkah penjabat gubernur mendorong pemekaran daerah?
Di tengah penolakan dan uji materi yang tengah berlangsung di MK.
Kami akan mengulasnya bersama Komarudin Watubun,
Anggota Komisi 2 DPR dari fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam, Bang Komar.
Nanti kita juga akan bergabung bersama kita Usman Hamid.
Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Saya ke Bang Komar dulu. Bang Komar, kalau tadi kemudian kita mendengar
Apa yang disampaikan oleh gubernur atau penjabat gubernur Papua Barat.
Yang baru saja dilantik ada menyebut soal daerah otonomi baru.
Begitu yang menjadi salah satu.
Visi.
Ataupun salah satu tugas atau target dalam menjalankan fungsinya sebagai penjabat.
Nah, ini yang kemudian masih menjadi polemik begitu.
Kalau dari DPR melihat pernyataan ini seperti apa?
Tepatkah Pak Paulus mengatakan demikian?
Ya, saya kira Pak Paulus ditugaskan oleh negara untuk menjadi penjabat.
Di Papua Barat.
Salah satu tugas yaitu karena kita baru saja merevisi Undang-Undang Nomor 20.
Tahun 2001, tepat tahun 2021 kemarin.
Kebetulan saya ketua pansus ya.
Nah, ini memang kita lihat pelaksanaan otonomi khusus selama
Ini.

Berantakan.
Makanya karena pemerintahan.
Kita di tingkat lokal itu juga tidak punya kapasitas yang memadai.
Untuk melaksanakan itu secara baik.
Di samping juga ada kekurangan-kekurangan dari tingkat nasional ya.
Nah, oleh karena itu apa yang disampaikan Paulus itu benar.
Tugas dia harus pastikan sosialisasi undang-undang ini dengan baik.
Supaya orang memahami isi undang-undang ini dengan benar.
Banyak yang demo-demo menolak itu juga sebenarnya ikut juga menerima.
Gitu loh. Kemudian sebentar saya lanjut.
Kemudian juga ada kebijakan soal pemekaran.
Lagi pro kontra di bawah.
Informasi yang muncul di Jakarta itu juga tidak semuanya benar.
Disampaikan MRP di Istana Negara itu.
Benar ada penolakan, tapi ada daerah tertentu yang dari 20 tahun lalu.
Memperjuangkan pemekaran itu.
Saya kebetulan baru konsolidasi di Papua, dari Papua Selatan.
Minggu kemarin, kemudian dari Timika hari ini saya lagi transit di Makassar.
Jadi informasi yang dari MRP itu harus juga berimbang.
Tidak bisa, oh ini seluruh Papua ditolak, itu juga nggak benar itu.
Jadi faktanya yang benar seperti apa yang Anda temukan di lapangan, Bang Komar?
Saya dengar Anda juga baru saja berkomunikasi dengan penjabat Gubernur Papua Barat.
Apa saja informasi terbaru yang kemudian ditemukan di lapangan soal ini?
Saya tadi.
Sampaikan kepada beliau, salah satu tugasmu adalah sosialisasi dengan sungguh-sungguh.
Ini kan otsus ini apa pun alasannya itu menjadi keputusan negara.
Jadi pelaksanaannya harus dilakukan secara sungguh-sungguh. Ya.
Kalau 20 tahun lalu masih banyak kekurangan-kekurangan.
Dengan direvisi kita laksanakan 20 tahun ke depan harus lebih baik dari 20 tahun yang lalu.
Saya tegaskan kepada beliau begitu.
Apa kemudian yang ditangkap?
Sosialisasi yang belum sempurna ini.
Apa kemudian yang ditangkap?
Mengapa kemudian masih banyak sekali?
Sosialisasi, kemudian implementasi regulasi dengan benar.
Kemudian juga di tingkat daerah itu gubernur, MRP, DPRP juga harus menyelesaikan regulasi-regulasi.
Dalam bentuk perdasi, perdasus itu dengan sempurna itu loh.
Jadi jangan semua hal dipersalahkan ke pusat.
Daerah juga harus mengevaluasi diri.
Oke, salah satu kemudian yang disampaikan.
Adalah soal ketidaksempurnaan aturan yang dibuat di pusat begitu ya.
Tapi di daerah ternyata juga ada ketidaksempurnaan juga begitu ya, Bang Komar.
Ada kekurangan, ada kelebihan, tapi bagi saya kita melihat ke belakang itu, melihat ke belakang itu penting untuk sebagai kaca spion lah kita lihat ke belakang. Oh, pernah.
Tetapi hari ini harus kita bergerak dan harus terus bergerak ke depan.
Tidak bisa ke belakang terus, nanti kita tidak akan pernah maju-maju.
Oke, Bang Komar, sudah bergabung bersama kita Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Selamat malam, Bang Usman.
Selamat malam Mbak Eva, selamat malam Pak Kom.
Baik, saya ingin minta langsung komentar Bang Usman ini soal salah satu tugas begitu ya yang kemudian tadi Bang Komar sudah jabarkan kurang lebih. Selamat malam.
Tugas seorang penjabat gubernur Papua Barat adalah melakukan sosialisasi begitu ya terhadap berbagai hal.
Termasuk juga daerah otonomi baru, daerah otonomi khusus itu. Anda melihatnya bagaimana, Bang Usman?
Ya, sosialisasi yang saya baca itu kan sosialisasi Otsus dan DOB.
Dob itu adalah pelaksanaan dari Undang-Undang Otsus yang baru.
Undang-undang otsus yang baru untuk disosialisasikan semestinya bisa dianggap wajar.
Tapi kalau undang-undang otsus yang dimaksud misalnya undang-undang yang lama tahun 2001, masalahnya bukan lagi di sosialisasi, tetapi
Tidak ada implementasi.
Itulah sebabnya begitu banyak kalangan masyarakat di Papua yang menolak otonomi khusus.
Memberi kritik yang begitu mendasar atas berbagai ketidakadaan implementasi dari undang-undang Otsus.
Sebagai salah satu contoh misalnya, pembentukan pengadilan hak asasi manusia, pembentukan komisi kebenaran, pembentukan komisi HAM yang seluruhnya berkedudukan di Papua.
Itu hingga hari ini perkasusnya tidak pernah disetujui oleh Jakarta.
Khususnya oleh Mendagri.
Jadi ini yang banyak mengecewakan orang-orang asli di Papua.
Sehingga ketika ada kasus-kasus pelanggaran HAM yang ingin diselesaikan, ditanganinya lewat proses peradilan di Jakarta.
Atau kalau misalnya didekati pun itu biasanya digelar di pengadilan negeri di Makassar.
Karena pengadilan HAM-nya hanya bisa ada di sana.
Nah, ini saya kira yang harus dicermati.
Mengenai daerah otonomi baru, mengenai undang-undang otsus yang baru, saya
Harus ada penghormatan terhadap langkah Majelis Rakyat Papua dan juga Majelis Rakyat Papua Barat.
Yang mengajukan judicial review atau uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Proses persidangan sudah berjalan 6-7 kali.
Dan mereka berkali-kali menyampaikan kepada sebagian besar ketua umum partai politik.
Sejumlah menteri dan juga kepada presiden.
Agar setidak-tidaknya daerah otonomi baru yang sedang direncanakan itu.
Ditunda terlebih dahulu.
Bahkan salah satu ketua umum partai misalnya mengusulkan setelah pemilu saja.
Saya kira akan sangat etis kalau proses pembentukan daerah otonomi baru ini ditunda.
Setidak-tidaknya sampai ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Karena daerah otonomi baru ini sebenarnya belum ada kajian ilmiahnya.
Bahkan ketua umum dari partainya Pak Komar ini.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Mengatakan itu Mendagri bikin kebijakan soal DOB tapi tidak ada risetnya.
Karena itulah Ketua Umum Partai PDIP.
Dan juga sekaligus Ketua Penasehat dari Badan Riset dan Inovasi Nasional, BRIN.
Meminta agar BRIN mengambil langkah melakukan riset.
Jadi kalau kebijakan tanpa kajian ilmiah,
Ini kebijakan apa?
Itu seperti di jalan, tidak ada surat izin mengemudi.
Tetapi dengan mengendarai secara ugal-ugalan.
Ini yang saya kira seharusnya dikritisi.
Karena kalau kita baca baik-baik tentang pemekaran wilayah.
Baik itu Undang-Undang Otsus yang tahun 2001.
Pasal 76 mengatakan pemekaran Papua menjadi provinsi-provinsi.
Dilakukan atas persetujuan Majelis Rakyat Papua.
Baik, ini yang saya kira secara tidak etis.
Kemudian mekanismenya ditambah ayat-ayat baru.
di dalam undang undang otsus tahun dua ribu dua puluh satu
Yang membuat Majelis Rakyat Papua tidak lagi berperan secara signifikan.
Untuk dimintai persetujuan.
Bahkan sekedar dimintai pertimbangan pun tidak.
Ini yang akhirnya membuat mereka.
Baik Majelis Rakyat Papua maupun Papua Barat.
Mengajukan uji materi bahwa pasal 76 itu bertentangan.
Dengan prinsip konstitusi.
Khususnya menyangkut penghormatan terhadap satuan-satuan wilayah yang khusus.
Atau satuan-satuan daerah yang memiliki hak-hak tradisional.
Atau hak-hak masyarakat adat.
Jadi sekali lagi daerah otonomi baru ini harus ditunda.
Kalau perlu setelah pemilu supaya seluruh pihak.
Juni ini kan sudah mulai persiapan pemilu dan seterusnya.
Tidak memaksakan kebijakan ini.
Dan juga harus diperhatikan aspirasi di tingkat bawah.
Dinamika di tingkat bawah.
Banyak sekali demonstrasi, ya, sebagian besar menolak daerah otonomi baru ini.
Termasuk yang berujung dengan jatuhnya dua korban jiwa di Yahukimo.
Satu orang yang terluka berat itu kalau tidak salah.
Kakinya harus diamputasi dan sampai sekarang masih harus berobat.
Jadi saya kira Jakarta, khususnya pemerintah pusat lebih khusus lagi.
Menteri Dalam Negeri.
Harus hati-hati dalam mengambil kebijakan.
Harus berbasis riset seperti yang dikatakan Ketua BRIN Ibu Megawati Soekarno.
Jadi saya kira kebijakan seperti ini kalau dipaksakan.
Hanya akan menimbulkan benturan sosial.
Pertanyaan yang paling sederhana dari kita semua adalah.
Kalau kita baca baik-baik pasal 76.
Baik undang-undang otsus yang lama maupun undang-undang otsus yang baru.
Pemekaran Papua menjadi provinsi-provinsi itu.
Bukan hanya dilakukan misalnya dengan pertimbangan dan persetujuan MRP.
Tetapi juga dengan memperhatikan kesatuan sosial budaya.
Dengan memperhatikan kesiapan sumber daya manusia.
Dengan memperhatikan perkembangan ekonomi.
Dengan memperhatikan dinamika masyarakat.
Itu di mana hasil kajiannya, hasil risetnya?
Jadi kalau bikin undang-undang itu kan ada naskah akademik.
Ada landasan filosofi, sosiologi, histori, dan seterusnya.
Itu yang saya kira.
Menjadi lemah kebijakan pembentukan tiga provinsi baru di
Khususnya di Provinsi Papua.
Oke, Bang Komar.
Langsung ditanggapi saja apa yang kemudian dikemukakan oleh Bang Usman ini.
Apakah bisa ditemukan solusi atas permasalahan yang tadi dijabarkan?
Saya senang sekali Pak Usman sampaikan hal yang sangat bagus.
Tapi saya mau sampaikan juga pengalaman saya.
Puluhan tahun di Papua ya.
Tidak semua apa yang disampaikan MRP itu benar.
Kenapa ada perubahan di pasal 76 ditambah ayat 2?
Karena 20 tahun Papua Selatan itu memperjuangkan Papua Merdeka.
Papua Selatan ini memperjuangkan pemekaran.
Tidak pernah diakomodir oleh MRP.
Saya baru dari Papua Selatan kemarin.
Tiga utusan Papua Selatan dari di MRP itu.
Suara bulat mendukung.
Seluruh tokoh di Papua Selatan untuk mekarkan.
Bahwa ada yang menolak, ya.
Tapi harus informasi itu lengkap.
Tidak bisa informasi sepotong-sepotong seperti itu.
Jadi alasan kenapa pasal 76 dirubah itu ada alasannya.
Saya ketua pansus, Pak.
Jadi itu yang tadi disampaikan Pak Usman.
Bagian penyelesaian masalah HAM apa itu yang.
Itu benar, tadi saya sampaikan bahwa.
Bahwa Jakarta itu ada kekurangan banyak.
Setiap tahun persoalan HAM itu diangkat.
Karena memang tidak ada keseriusan juga di tingkat nasional.
Dalam menyelesaikan masalah HAM.
Bagian itu saya setuju.
Ya. Jadi saya tidak ada posisi membela pemerintah pusat atau daerah.
Saya bicara dalam posisi yang netral dalam kondisi ini.
Jadi kita setuju, saya setuju soal bahwa otsus yang lama itu kemudian di sekarang otsus di.
Kita lakukan revisi dan ada penolakan.
Itu ada hal-hal yang benar juga.
Di tingkat nasional banyak juga yang diabaikan.
Seperti masalah khusus masalah HAM.
Dulu dibuat diadili.
Adile asal-asalan juga.
Jadi tidak diadili secara serius.
Ditangani masalah itu secara serius.
Di dalam undang-undang otonomi khusus itu juga disebut.
Dibentuk KKR, Komisi Kebenaran.
Dan rekonsiliasi.
Itu tidak dilakukan juga.
Itu benar itu ya.
Tetapi khusus masalah pemekaran.
Itu tidak bisa dianggap semua Papua itu ditolak.
Karena saya baru pulang dari Merauke.
Pulang dari Timika.
Sekarang saya transit di Makassar.
Saya ingin informasi MRP itu juga harus komprehensif.
Supaya kita bisa bedakan mana yang benar.
Dan bisakah kemudian
Seorang Paulus Waterpauw memberikan keseimbangan informasi.
Kalau begitu, Bang Komar.
Wajib beri keseimbangan informasi, Pak Paulus.
Karena itu masa transisi.
Karena ada penugasan negara untuk dia menjelaskan soal.
Adanya perubahan Undang-Undang Nomor 21 menjadi nomor 2.
Kenapa orang pro kontra?
Bagian itu harus dijelaskan secara baik kepada publik.
Banyak anak-anak yang demo juga ikut menerima dana otsus.
Tapi demo menolak Otsus.
Itu juga tidak adil.
Jadi kita bicara juga harus ya proporsional lah.
Oke, Bang Usman.
Anda melihatnya bagaimana?
Sebetulnya salah satu fungsi penunjukan.
Penjabat Gubernur Papua Barat ini adalah juga untuk
Menyeimbangkan informasi yang kemudian beredar di publik.
Saya kira kalau saya perlu luruskan juga bahwa tadi kalau disampaikan.
Ada kesan tidak seimbang.
Saya tadi sampaikan, Majelis Rakyat Papua menyampaikan.
Sebagian besar mereka menolak.
Sebagian lagi tidak.
Nah, dan mereka dalam pengamatan saya.
Khususnya Majelis Rakyat Papua untuk Provinsi Papua Barat.
Karena dalam realitasnya memang yang menolak sebagian besar.
Yang mendukung ada, tapi sebagian kecil.
Dan yang paling mendasar di dalam sebuah proses peraturan pembuatan perundang-undangan.
Harus ada naskah akademik, harus ada risetnya.
Itu dilakukan atau tidak?
Ibu Megawati sendiri itu ketua umum partai PDI.
Itu yang saya mau tanggapi, Pak.
Mohon ditahan dulu, Bang Komar.
Kita dengarkan dulu penjabaran Bang Usman.
Nanti saya akan berikan waktu kepada Anda. Silakan. Ya.
Jadi saya kira pernyataan dari Ketua Umum PDIP.
Dan Ketua Penasehat BRIN, Megawati Soekarno Putri.
Yang mengatakan bahwa kebijakan DOB itu tidak didasari oleh riset.
Itu memperlihatkan bahwa kebijakan itu memang.
Tidak ada dasarnya.
Kalau misalnya dikatakan.
Oh, ada sejumlah orang di Papua Selatan ya.
Meminta agar pemekaran wilayah dilakukan.
Itu di Sumatera Utara, di Jawa.
Kebijakan pemerintah adalah moratorium pemekaran wilayah.
Daerah otonomi baru semuanya ditolak. Kenapa?
Pertama, pendapatan asli daerahnya seluruhnya rendah.
Ketergantungan yang tinggi dalam membiayai dana operasional dari APBN.
Jadi alih-alih menambah dana negara,
Malah justru membebani negara.
Dan juga ada alasan bahwa dana negara sedang diprioritaskan.
Untuk penanggulangan COVID, termasuk infrastruktur.
Dan juga layanan kesehatan, pendidikan.
Jadi seluruh wilayah di Indonesia ini.
Tidak boleh melakukan pemekaran Provinsi Papua.
Dan ini mungkin bisa terakhir saja.
Yang dikatakan oleh Undang-Undang Otsus adalah
Pemekaran Papua menjadi provinsi-provinsi.
Dilakukan atas persetujuan MRP.
Jadi bukan atas usulan yang tadi disebut Pak Komar.
Misalnya atas usulan siapa saja gitu.
Atau asas usulan sekelompok, itu tidak bisa.
Kalaupun itu ada.
Itu perlu ditempuh.
Mekanisme konsultasinya melalui forum di MRP.
Mewakili adatnya bagaimana.
Mewakili tokoh agama seperti apa.
Mewakili kelompok perempuan seperti apa.
Itulah yang dituangkan di dalam riset.
Di dalam kajian akademik.
Baru itu disosialisasikan.
Kemudian dituangkan di dalam penjabaran sebuah naskah RUU gitu.
Itu loh yang seharusnya dilakukan gitu. Baik.
Baik, silakan Bang Komar ditanggapi soal masalah riset.
Kemudian memang keinginan untuk moratorium pemekaran wilayah, silakan.
Tekankan soal riset ya.
Saya kira DPR itu juga tidak orang.
Tidak sebodoh amat itu.
Pasti ada dasar juga membuat rancangan itu.
Itu ada riset dari UGM.
Ada beberapa riset yang kita pakai.
Menjadi dasar merancang undang-undang.
Menjadi hak inisiatif kemarin.
Termasuk kita mengirim tim.
Tim dari DPR yang ke sana.
Ya, bahwa belum sempurna barangkali.
Tapi kalau sama sekali tidak ada risetnya itu juga tidak benar.
Apa yang disampaikan Ibu.
Itu bukan soal khusus masalah Papua.
Itu evaluasi PDI Perjuangan secara keseluruhan.
Tentang pemekaran-pemekaran daerah baru.
Tetapi kalau bicara pemekaran ini kan juga tidak satu.
Hanya satu variabel.
Harus diingat, kami di daerah bagian timur ini.
Kalau tanpa pemekaran.
Sampai kiamat tidak akan pernah ada lampu-lampu di sana.
Kalau kita bicara soal ada.
Nanti ada PAD dan seterusnya.
Memang daerah belum dibuka.
Bagaimana mau ada pendapatan daerah?
Sumber daya alam itu bisa dibawa, diangkat.
Dibuka menjadi sesuatu.
Kalau daerah-daerah terisolasi itu dibuka.
Jadi kebalik cara berpikir kita.
Pulau Jawa itu kalau dulu.
Tidak ada Daendels mulai dengan kerja paksa.
Buat jalan, mungkin sampai hari ini juga belum ada jalan.
Tembus Jawa Timur Barat.
Kerja paksa jadi solusinya.
Jadi kita di daerah timur sana, sorry ya.
Memang tidak satu-satunya.
Tapi pemekaran itu juga cukup membantu kita.
Boleh di riset di teman-teman di bagian Indonesia TV.
Kalau tidak sampai Indonesia ini.
Berapa ratus tahun juga kita tetap hidup model Bung.
Kalau bilang ini.
Ini ada beban APBN, beban negara.
Ya, Republik Indonesia kita bangun.
Dari Sabang sampai Merauke.
Sampai seluruh pelosok tanah air.
Ya harus biaya negara kita bangun.
Itu konsekuensi daripada kita bernegara.
Kalau boleh saya tanggapi.
Penolakan DOB itu bukan berarti menolak pembangunan.
Penolakan DOB itu bukan berarti menolak.
Penolakan mereka jelas didasarkan pada pertanyaan mendasar.
Apakah ada pertimbangan dan persetujuan dari Majelis Rakyat Papua?
Kalau pemerintah atau kalau argumen pendukung DOB mengatakan.
Oh, ada ayat 2. Loh, itu seperti ayat yang diciptakan sendiri.
Pasal 1, pasal 76 yang tadinya hanya satu pasal.
Mengatakan tidak boleh mencuri.
Lalu ditambah ayat 2, boleh mencuri.
Jadi ini soal besar.
Yang kedua, sekali lagi.
Mereka, misalnya saya ambil tunjuk peneliti di Universitas di Papua.
Namanya I Ngurah Suryawan.
Dan dituangkan di dalam tulisan cukup panjang di harian Kompas.
Wilayah-wilayah daerah otonomi baru.
Tidak ada yang menunjukkan perkembangan ekonomi yang signifikan.
Perkembangan ekonomi di Papua.
Kalau ada pertumbuhan seperti tahun lalu.
Menurut Biro Pusat Statistik.
Dari sektor eksploitasi sumber daya alam.
Bukan dari sektor ekonomi kerakyatan.
Padahal prinsip dasar perekonomian.
Dalam semangat otonomi khusus adalah ekonomi kerakyatan.
Misalnya, kalau bicara di Wamena.
Ya perkebunan orang bicara itu.
Kalau mau dibikin menjadi salah satu pusat kota.
Mereka berkebun di mana?
Ini pola pandang yang menurut saya harus didengarkan.
Jadi mereka tuh ketika menolak.
Kita harus dengar alasannya apa.
Jadi kalau mekanismenya tanpa konsultasi.
Ya gelar dululah konsultasi itu.
Dan saya kira tidak ada salahnya.
Dan mereka tidak mengatakan tidak boleh ada pemekaran.
Bukan, mereka mengatakan tunda terlebih dahulu.
Karena ada persidangan di Mahkamah Konstitusi.
Presiden saja mengatakan.
Saya akan patuh pada Mahkamah Konstitusi.
Jadi saya kira kita harus lebih jujur.
Melihat dinamika di Papua ini.
Dan bukan berarti bahwa kalau tidak ada DOB.
Bukan berarti layanan pemerintahan di sektor kesehatan.
Terhadap pelosok-pelosok tidak boleh ada.
Itu harus ada.
Orang di ujung Asmat menuju rumah sakit.
Ya harus disediakan booth.
Harus disediakan jalan yang baik untuk mereka.
Baik, Bang Usman.
Dengan kata lain kemudian soal wewenang Papua.
Anda melihat apakah kemudian ada tendensi begitu?
Untuk mengkerdilkan wewenang MRP sendiri.
Di dalam upaya pemekaran wilayah.
Anda melihatnya seperti itu, Bang Usman?
Dan bukan hanya MRP yang dikerdilkan.
Tetapi keseluruhan kelembagaan pemerintahan.
Yang ada di Provinsi Papua misalnya ya.
Misalnya pemerintah Provinsi Papua.
Dalam salah satu sidang di Mahkamah Konstitusi.
Sekretaris Daerah Pemerintah Provinsi Papua mengatakan.
Undang-undang Otsus yang baru itu.
Nomor 21 tahun 2000.
Tidak meminta pertimbangan dan konsultasi mereka.
Begitu pula DPR Papua, Pak Yunus Wonda dan kawan-kawan.
Itu juga mengatakan.
Hal yang kurang lebih sama.
Dan konsultasi terhadap DOB ini.
Bukan hanya tidak dengan MRP.
Tapi juga tidak dengan DPRP.
Bahkan ketika undang-undang itu mau dibuat,
Kan kalau merujuk pada pasal 7.
Yang mestinya ada usul dari rakyat Papua.
Atau setidaknya ada dengar pendapat.
Ketika MRP menggelar rapat-rapat dengar pendapat.
Itu justru dilarang, dibubarkan, dan seterusnya.
Saya kira ada satu lingkaran.
Beberapa orang di Jakarta yang
Banyak memiliki kepentingan politik dan bisnis.
Saya baru membaca bukunya Elvius Hugi ini.
Tentang jatuh bangun Lukas NMB.
Ini buku yang memperjelaskan betapa.
Beberapa pejabat di Jakarta ini.
Punya kepentingan politik dan kepentingan bisnis.
Untuk Papua ini.
Jadi saya ragu bahwa ini adalah kebijakan.
Yang benar-benar pemerintah pusat. Seperti
Contoh tadi saja Pak Komar dengan Ibu Megawati dengan Ketua Umum.
Ini berbeda pandangannya. Gitu. Baik.
Apakah kemudian itu juga dicurigai?
Ataupun juga dikhawatirkan juga.
Juga dilakukan oleh penjabat Gubernur Papua Barat ini.
Tapi kita akan break dulu.
Saya akan tanyakan ke Bang Komar.
Sesaat lagi tetap bersama kami CNN Indonesia Newscast.
Akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya kembali ke Bang Komar untuk menanggapi apa yang kemudian disampaikan.
Oleh Bang Usman tadi soal kepentingan politik pusat terhadap Papua.
Apakah juga kekhawatiran itu juga nantinya akan terjadi begitu ya?
Penjabat Papua Barat yang baru ini, Pak Paulus Waterpauw? Saya tidak punya ya data akurat tentang kepentingan Jakarta di Papua. Tetapi kalau Bang Usman ada punya informasi itu penting. Saya setuju harus.
Ditertibkan kepentingan kepentingan individu-individu yang mengorbankan kepentingan nasional. Ya. Jadi bagian itu saya tidak mau komentar karena saya tidak punya data informasi yang valid. Tapi pendapat saya bahwa kepentingan-kepentingan orang per orang di Jakarta.
Tidak boleh merusak ya pelaksanaan pembangunan Papua dalam kerangka memperkuat, memperkokoh persatuan nasional. Oke, Bang Usman, sejauh mana kecurigaan Anda sebetulnya ada kepentingan politik pusat?
jadi tidak membuat orang orang papua semakin terpinggirkan

Papua. Apakah yang bersangkutan merupakan orang asli Papua atau tidak? Undang-undang Otsus itu mewajibkan siapa pun yang jadi gubernur harus orang asli Papua. Begitu pula dalam tahun terakhir.
Terakhir, misalnya di awal tahun ini, Mendagri bersama dengan Menteri Investasi, Bahlil misalnya, mendatangi gubernur, ya, Gubernur Lukas Enembe, untuk meminta jabatan wakil
Gubernur yang kosong karena Pak Clementinal meninggal dunia agar diisi oleh Paulus Waterpauw. Jadi saya kira, dan itu atas nama Jakarta, atas nama pemerintah pusat, atas nama presiden. Saya ragu itu. Saya nggak
Yakin itu betul-betul atas nama negara gitu. Dan ini yang menurut saya harusnya ditertibkan gitu ya, ditertibkan supaya kebijakan-kebijakan berdasarkan manuver-manuver perorangan ya tidak menjadi membuat Papua semakin dirugikan. Gitu. Jadi tidak membuat orang-orang Papua semakin terpinggirkan. Karena orang-orang seperti ini pada akhirnya ya, hanya mengejar kepentingan politiknya sendiri, bukan kepentingan orang asli Papua, kepentingan bisnisnya sendiri, bukan kepentingan orang asli Papua. Ini yang saya kira mungkin ada baiknya CNN membahas buku ini ya.
Mengundang mungkin para intelektual Papua atau intelektual.
Dan saya kira ini diketahui luas di Partai Demokrat.
Atau di jajaran para ahli tentang studi Papua.
Semuanya sudah membahas ini secara lugas lah.
Tidak ada yang ditutup-tutupi.
Sayang sekali sebetulnya kami juga sudah mengundang.
pak paulus waterman
Paulus Waterpauw untuk bergabung dalam dialog hari ini.
Namun sampai saat ini memang belum ada tanggapan dari yang bersangkutan.
Sehingga kita harus jalankan dialog ini.
Ada satu lagi, Eva.
Silahkan, Bang Usman.
Misalnya Dewan Gereja Papua, Pak Benny Gia.
Ini saya sangat menghormati tokoh ini.
Penuh dengan integritas moral.
Nggak pernah saya lihat, hampir tidak ada cacatnya.
Yang mengatakan dengan penunjukan Paul Soterpau sebagai pejabat gubernur Papua Barat.
Karena yang bersangkutan selama ini dikenal sangat tidak demokratis.
Justru memaksakan kehendak pemerintah pusat.
Dalam bentuk-bentuk penggunaan kekuatan aparat kepolisian secara berlebihan.
Ketika yang bersangkutan menjadi Kapolda.
Demikian pula pandangan para misalnya para aktivis seperti Gustav Kawer.
Sangat kecewa terhadap keputusan MRP Papua Barat misalnya.
Yang akhirnya menyetujui Paulus Waterpauw.
Sebenarnya ada beberapa nama.
Tapi sayangnya tidak ada penjelasan secara detail.
Kalau kita lihat runutannya sejak 2018 sampai terakhir saya tadi sebut.
Menteri Investasi, Menteri Dalam Negeri datang ke Gubernur Papua.
Minta Paulus Waterpauw menjadi wakil gubernur.
Itu usaha-usaha yang sebenarnya selama ini bergerak di balik layar.
Jadi kalaupun ada nama-nama lain di Majelis Rakyat Papua Barat.
Saya rasa itu formalitas saja.
Dan saya sedikit kecewa dengan Majelis Rakyat Papua Barat ketika
Di depan presiden lebih banyak bicara kepentingan politik di tingkat atas.
Di tingkat elit, bukan kepentingan politik di tingkat bawah.
Di tingkat rakyat atau orang asli Papua seperti yang disampaikan oleh
Majelis Rakyat Papua, Provinsi Papua Barat.
Mereka tentu bukan malaikat.
Mereka bukan orang-orang yang sempurna.
Tetapi apa yang mereka katakan sangat ada dasarnya.
Baik itu dari undang-undang otonomi khusus maupun dari buku-buku.
Laporan-laporan yang mereka.
Terbitkan secara terbuka.
Dan surat-surat resmi mereka terarsip, teradministrasi dengan sangat baik.
Dan saya tidak akan bicara seperti ini kalau tidak mempelajari keseluruhan itu.
Jadi saya ragu dan saya bahkan mulai menduga bahwa pembentukan daerah otonomi baru.
Untuk misalnya Papua Tengah, Papua Pegunungan Tengah, dan Papua Selatan.
Itu hanya untuk memangkas ya keharusan pemerintah pusat atau Mendagri.
Atau menteri investasi.
Atau Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Yang seharusnya meminta persetujuan Gubernur Papua.
Dalam hal ini misalnya pemerintah Provinsi Papua, Lukas NMB.
Tapi karena persetujuan itu tidak diberikan.
Sebagai contoh, rencana penambangan emas di Blok Wabu.
Februari yang lalu, Gubernur Lukas NMB menerbitkan surat.
Menyatakan tidak setuju dengan rencana penambangan Blok Wabu di Intan Jaya itu.
Yang nantinya akan masuk.
Dalam Provinsi Papua Tengah.
Dengan dipaksakannya daerah otonomi baru seperti misalnya Provinsi Papua Tengah.
Akhirnya masyarakat merasa bahwa itu hanya untuk mengambil jalan pintas.
Sehingga kepentingan investasi Blok Wabu.
Tidak perlu lagi meminta persetujuan gubernur Provinsi Papua.
Melainkan gubernur Provinsi Papua Tengah yang baru.
Yang bisa jadi orang-orang yang ditunjuknya adalah orang-orang yang dianggap.
Mau mengikuti kehendak apa pun dari Jakarta.
Nah, laporan Amnesty International yang terbaru tentang rencana penambangan emas di Blok Wabu.
Memperlihatkan tidak adanya konsultasi.
Baik itu dengan orang-orang asli Papua.
Maupun melalui misalnya lembaga representasi kultural orang asli Papua seperti MRP.
Atau lembaga representasi politik seperti DPR Papua.
Sehingga banyak penolakan terhadap rencana penambangan blok emas.
Emas di Blok Wabu.
Penambahan pasukan militer juga tinggi.
Sejak Oktober 2019 dari 2 pos militer sekarang menjadi 17 pos militer.
Dengan adanya provinsi baru, daerah otonomi baru.
Berarti akan ada satuan-satuan teritorial baru.
Bisa Kodam, bisa Korem, bisa dan seterusnya.
Pak Mahfud Menko Polhukam mengakui ada terlalu banyak satgas keamanan di Papua.
Yang satu dengan lainnya tidak saling berkoordinasi.
Bahkan masalahnya bukan hanya di antara Satgas.
Yang berjumlah 9 satgas.
Melainkan antara 9 satgas itu dengan pasukan organik setempat.
Misalnya Kodam, Korem, dan seterusnya termasuk Polda.
Bahkan beberapa pejabat militer di sana mengeluh ada penempatan pasukan Satgas.
Di atas pegunungan ya, misalnya hanya untuk menjaga tambang.
Menjaga kepentingan bisnis.
Bukan menjaga apa yang disebut sebut sebagai integritas teritorial Republik Indonesia.
Negara Kesatuan Republik itu.
Hanya retorika saja untuk menutupi apa yang sesungguhnya terjadi di dalam kenyataan.
Oke, dan semua itu ditemukan dengan basis data yang kuat begitu ya, Bang Usman.
Begitu pula dengan laporan Koalisi Bersihkan Indonesia.
Yang akhirnya berbuntut panjang dengan pencemaran nama baik atau dugaan pencemaran nama baik.
Oleh Menko Marves dengan beberapa aktivis hak asasi manusia seperti Haris Azhar.
Dan juga Fathia.
Jadi ini saya kira soal serius.
Kalau Pak Komar sungguh-sungguh mau membela hak hak orang asli Papua,
Sebagai orang asli Papua yang ada di Jakarta.
Pak Komar harus memperjuangkan bahwa rencana penambangan itu ditunda terlebih dahulu.
Sebelum ada konsultasi, sebelum ada persetujuan dari orang asli Papua.
Dan saya kira pertimbangan gubernur sangat jelas bahwa.
Ia tidak setuju karena situasi keamanan di Intan Jaya.
Masih tidak kondusif, masih banyak yang mengungsi.
Pembunuhan, tidak ada yang selesai.
Ada 17 kasus pembunuhan di luar hukum, termasuk pendeta Yeremia.
Yang dibunuh hanya karena ia sedang mencari keponakannya yang dihilangkan secara paksa.
Bahkan hasil investigasi dari pimpinan Mabes TNI.
Mengatakan, menunjukkan bahwa ternyata dua orang hilang dari keponakannya Pak Yeremia itu.
Dihilangkan dan kalau tidak salah dibunuh, lalu jenazahnya dibakar.
Ini tentu ini perbuatan oknum, bukan perbuatan institusi.
Tetapi kita harus tertibkan ini seperti ini.
Negara harus hadir dengan hukum-hukum yang adil, dengan layanan yang betul-betul pro rakyat.
Bukan hanya menjadi pelayan bagi kepentingan kepentingan pebisnis.
Kepentingan-kepentingan politik yang sempit.
Baik, saya langsung minta tanggapan Bang Komar sebagai wakil rakyat asli Papua ini.
Sejauh mana kemudian data-data yang sudah disampaikan, dijabarkan oleh Amnesty International ini?
Akan ditindaklanjuti begitu?
Saya belum merespon itu dengan baik ya, karena saya tidak bisa buat opini.
Sorry, saya masalah Papua ini cukup rumit.
Jadi kalau saya tidak punya data yang valid, saya tidak mau berkomentar.
Nanti masalah tambah bahwa apa yang disampaikan tadi oleh Bang Usman tadi ada hal-hal yang benar.
Itu soal keseriusan.
Menangani masalah Papua itu memang salah satu hal ya.
Otsus itu konsentrasi hanya bicara ribut-ribut soal uang.
Sementara bagian lain itu memang tidak jalan. Itu.
Itu salah satu juga menjadi penyebab kenapa sekarang ditolak.
Tapi tadi saya sampaikan bahwa hari ini regulasi yang terjadi itu.
Bahwa ada kekurangan-kekurangan harus kita perbaiki melangkah ke depan.
Menyangkut catatan lain tadi.
Menyangkut soal harus ada konsultasi.
Sumber daya alam Papua itu harus seluruh kebijakan ini secara teori dalam konteks regulasi.
Itu dibuat dalam rangka memberi proteksi, melindungi dan diberikan kepada orang Papua.
Nah, tapi dalam pelaksanaan memang ya banyak hal-hal yang ada illegal logging juga di sana.
Dari dulu terjadi.
Illegal fishing terjadi.
Illegal mining terjadi.
Jadi Bang Usman itu yang blok Wabi itu satu blok besar karena dia besar, tapi illegal mining itu di mana-mana itu juga terjadi di sana.
Itu benar itu.
Dan itu penting negara hadir di situ.
Jadi kadang kita ribut yang receh-receh padahal hal mendasar yang memang harus ditertibkan.
Bagian itu saya setuju.
Memang banyak problematika yang kemudian harus diselesaikan di Papua dan juga tentunya Papua Barat.
Sekarang kita melihat ke depan begitu ya.
Ini sekarang penjabat gubernur Papua Barat sudah ditunjuk.
Saya ke Bang Usman dulu.
Bang Usman, apa saja kemudian tugas-tugas dari penjabat baru ini dan apa yang kemudian kita harapkan?
Atau mungkin Anda pesimis kemudian itu bisa terwujud?
Silakan saja Bang Usman.
Kira-kira kita akan melihat apa ini ke depannya?
Menurut saya ada baiknya kalau sungguh-sungguh, ya, maka apa yang belum dilaksanakan dari Undang-Undang Otsus yang lama itu segeralah direalisasi.
Karena problemnya bukan regulasi.
Berbagai perdasus itu nyangkut.
Berbagai perdasus itu tidak kunjung disetujui di pemerintah pusat.
Khususnya di Kementerian Dalam Negeri.
Kenapa urusan Mendagri seperti urusan yang justru tidak disetujui?
Oleh Majelis Rakyat Papua.
Kenapa justru yang diminta tidak diberikan?
Padahal yang diminta itu adalah hal yang justru diamanatkan oleh undang-undang otsus.
Saya sebut misalnya rancangan Perdasus tentang penyelesaian kasus pelanggaran HAM di tanah Papua.
Tahun 2019 itu sudah diajukan oleh Gubernur Lukas NMB.
Sampai sekarang tidak ada.
Nah, begitu pula untuk Papua Barat.
Saya kira dengan realitas politik hari ini.
Bahwa kita akhirnya punya Provinsi Papua.
Dua, yaitu satu lagi Provinsi Papua Barat.
Maka penjabat gubernur yang baru akan diuji.
Apakah bisa merealisasikan itu?
Apakah akan melanjutkan kebijakan itu?
Karena dalam undang-undang ia tidak boleh membuat kebijakan yang bertentangan dengan kebijakan gubernur yang terdahulu.
Termasuk ia tidak boleh memutasi.
Ia juga tidak boleh mengambil kebijakan-kebijakan yang misalnya bertentangan dengan garis kebijakan yang ada.
Jadi saya uji saja itu dulu.
Apakah misalnya gubernur Provinsi Papua Barat mau memperjuangkan penyelesaian kasus-kasus pelanggaran HAM?
Misalnya dengan pembentukan tiga institusi yang disebut Pak Komar tadi.
Pengadilan HAM di Papua, di Papua Barat.
Komisi HAM di Papua, di Papua Barat.
Dan KKR di Papua dan di Papua Barat.
Itu satu saja.
Baik. Terakhir dari
Itu dulu kita uji. Kalau itu tidak juga bisa diselesaikan, saya ragu.
Jadi saya bukan mau meragukan person atau pribadi dari seorang.
Tapi saya perlu menguji apakah pernyataannya dan kebijakannya itu benar-benar selaras dengan semangat untuk meningkatkan harkat dan martabat orang asli Papua.
Melalui seluruh pelaksanaan kewajiban-kewajiban di bawah undang-undang.
Otsus, terutama Undang-Undang Otsus tahun 2001.
Oke, kita akan lihat nanti resultnya di akhir kepemimpinan.
Bang Komar, terakhir dari Anda.
Saya kira supaya Pak Usman tidak ragukan kapasitas dan komitmen Pak Paulus, bagaimanapun Paulus sudah di.
Dekat dengan PDIP sepertinya ya, dekat dengan Pak Komar. Bukan.
Bukan soal dekat atau tidak dekat.
Saya setuju tadi bahwa regulasi sebenarnya problem di Papua itu pada tataran pelaksanaan regulasinya.
Regulasi itu baik. Undang-Undang 21 maupun yang kemarin dirubah itu baik.
Kemarin dirubah itu juga karena ada otsus yang diberikan gelondongan ke Provinsi Papua dan terjadi juga korupsi di mana-mana yang menurut Pak Usman tadi tidak sampaikan bagian itu.
Itu yang sekarang kita revisi supaya uang itu langsung kabupaten kota.
Jadi ada manfaatnya.
Kita tidak berdebat pada tataran siapa yang berwenang, tapi barang ini manfaat untuk rakyat atau tidak, kan itu persoalan pokok.
Nah, tapi supaya Bang Usman bisa buktikan komitmen Paulus, saya kira apa yang tadi disampaikan, termasuk juga kalau ada informasi-informasi yang valid, ya disampaikan ke Pak Paulus.
Kita uji satu tahun ke depan.
Karena caretaker itu kan cuma satu tahun.

Bisa juga tidak sampai 1 tahun.
Kalau di tengah jalan dievaluasi ternyata tidak bagus, melanggar aturan, bisa diturunkan di tengah jalan kan.
Jadi saya pikir ada waktu lah biar Pak Bang Usman uji komitmen Pak Paulus untuk Papua Barat.
Terima kasih Bang Usman, selamat malam.
Oke, selamat malam.
Baiklah, terima kasih Bang Komar.
Seperti yang tadi Bang Komar katakan, ada waktu 1 tahun bagi Paulus Waterpauw untuk membuktikan, termasuk juga tidak hanya Bang Usman.
Tapi tentunya terhadap seluruh masyarakat Papua Barat.
Dan juga masyarakat Indonesia.
Termasuk saya juga sebagai.
Oke, kita akan tunggu sama-sama bagaimana kinerja dari seorang Paulus Waterpauw.
Untuk sementara terima kasih atas waktunya Bang Komar dan juga Bang Usman atas dialognya di CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Selamat malam, Bang Usman.